Ya well, Vanya, tas itu tuh susah banget didapetinnya.
Gak semudah itu.
Yaudah, jadi kita sekarang mulai cari dari mana? Lo punya ide nggak?
Ide lo gak ada yang lain apa yang lebih gampang untuk dilakuin gitu?
Selain nanya Putri or temen-temennya.
Gue ogah lah nanyain.
Yang ada lagian mereka bisa curiga, ngapain kita tiba-tiba nanyain.
Gak penting banget.
Iya juga sih.
Eh, selamat pagi, Ibu.
Ibu udah cantik banget hari ini.
Aku juga mau siap-siap kerja.
Put, kamu kenapa sih pagi-pagi udah senyum-senyum?
Kayaknya happy banget ya.
Apa karena kamu baru mimpi indah?
Jangan-jangan ini ada hubungannya sama pangeran.
Aku tahu ibu emang gak bisa dengar suara hati aku.
Tapi feeling ibu itu selalu kuat.
Dan sebenarnya sulit buat aku kalau harus gak jujur sama ibu.
Maaf ya Bu, kalau aku belum bisa cerita keinginan aku sama pangeran gak akan mulus.
Tapi aku akan buktiin kalau aku dan pangeran pasti bisa lewatin semuanya sama-sama.
Ibu itu nanyain kamu.
Kok kamu malah bengong?
Jadi ada hubungannya sama pangeran.
Info dari temen-temen sih.
Katanya pangeran sekarang kondisinya udah jauh lebih baik.
Makanya aku sekarang seneng, Bu, dan lega.
Syukur deh kalau gitu.
Ya udah Bu, aku mau mandi dulu ya.
Pasti lagi main basket ya?
Oh iya, kamu udah sarapan belum?
Tadi aku mau sarapan, mama udah berangkat kerja, Kak.
Yaudah, kalau gitu kakak bikinin kamu sarapan pagi.
Kamu mau mie instan?
Gimana kalau super bubur?
Ah, kamu tahu aja yang nyambung.
Iya, nyambung, nyaman di lambung.
Oh gitu. Super bubur kan emang nyambung, Kak.
Betul banget. Ya udah, kalau gitu kamu ikut kakak.
Pak Bos, gimana hasil pertemuan sama Dokter Herman?
Udah dapet titik terang belum, Pak Bos?
Dokter Herma sendiri itu yakin banget.
Kalau Pak Jaka meninggal bukan karena jantung.
Karena nggak ada riwayat jantung sama sekali.
Kamu dengar sendiri nih statementnya saya rekam tadi.
Nih kamu dengerin. Pak Jaka tidak mungkin meninggal karena sakit jantung.
Saya sangat yakin karena saya yang memeriksa Pak Jaka.
Dan mendampingi beliau saat melakukan serangkaian tes kesehatan.
Wah, berarti kematian mantan suaminya Bu Nawang itu masih jadi misteri, Pak Bos.
Makanya itu, Jo, saya mau bantuin Bu Nawang.
Saya harus selidiki ini kematian Pak Jaka.
Soalnya saya yakin banget, ini ada yang janggal, sangat janggal.
Pak Bos, terus ini kita langsung ke kantor kan?
Oh iya, kita kantor langsung ya. Saya mau ketemu Pak Haris.
Pak Haris, Pak Haris kuasa hukum saya.
Iya, dia mau bantuin kasus saya.
Yes, honey, kenapa?
Dan kalau misalnya Daddy gak mau nurutin kemauan aku,
Mending aku keluar aja dari rumah.
Ya permintaan aku untuk Daddy balikin semua asetnya Om Alex.
Apa salahnya sih bantuin Om Alex? Itu semua kan juga buat aku, Dad.
Mel, memangnya setelah Daddy balikin bisnisnya Pak Alex dari semula.
Kamu bisa balikan sama pangeran.
Jangan mimpi kamu.
Itu sama sekali gak pengaruh, Mel.
Jangan terhasut sama omongannya Pak Alec.
Udah mendingan gini aja.
Kamu lupain pangeran ya.
Oh my God, gak akan.
Aku gak akan lupain pangeran sampai kapan pun.
Dia satu-satunya buat aku.
Kalau misalnya dia gak mau sama aku.
Juga dia nggak boleh sama siapa-siapa.
Soalnya pangeran cuma buat Mel.
Ih, ngeselin banget sih.
Kok Daddy gak pernah belain gue lagi ya?
Dia gak peduli lagi kalau misalnya Om Alex udah ngancem gue.
Mau jauhin gue dari pangeran.
Gue harus apa ya sekarang?
Kayaknya gue punya ide deh.
Tapi gue perlu Tasya sama Fanya untuk bantuin.
Batiknya bagus kan?
Ganggu aja sih.
Aduh, gue yakin pasti dia mau nyuruh-nyuruh kita.
Mending jawab aja deh.
Capek kan kalau dia moody.
To the point aja deh langsung.
Gue mau kalian berdua do something for me.
Gue mau kalian berdua cariin ibunya si cewek asongan.
Karena gue ada urusan sama dia.
Emang gue sama Vanya detektif bisa tahu di mana nyokapnya cewek asongan berada?
Lagian kok ribet amat?
Kan bisa tanya your daddy.
Oh my God, kalian tuh gimana sih?
Kalau misalnya gue tanya diri gue ya curiga lah.
Udah kalian berdua aja yang nyari, oke?
Ya, tapi kan.
Gak ada tapi-tapian.
Kalau misalnya kalian bisa cari ibunya si cewek asongan.
Kalian boleh deh pilih.
Gue yang mana aja.
Yang branded juga boleh kok.
Itu udah gue incer dari lama.
Itu yang gue tag ya.
Gue tunggu info dari kalian.
Katanya gak mau nolongin Mel.
Tapi sekarang bagian dia udah nawarin tas branded.
Atas itu tuh susah banget didapetinnya.
Gak semudah itu.
Kapan lagi coba bisa dapet
yaudah jadi kita sekarang mau rancang dari mana
Lo punya ide gak?
Gimana kalau kita nanya Putri?
Ide lo gak ada yang lain apa yang lebih.
Gampang untuk dilakuin gitu.
Selain nanya Putri or teman-temannya.
Gue ogah lah nanyain.
Yang ada lagian mereka bisa curiga.
Gak penting banget.
Iya juga sih.
Bayarannya udah di aplikasi ya.
Gara-gara mas ojolnya ngajak gue muter-muter.
Sekarang gue cuma punya 20 menit lagi sebelum shift kerja gue.
Tapi gak apa-apa deh.
Tapi ada Om Alex nggak ya di sana?
Tapi kalau gue gak nengokin pangeran.
Nanti gue kerjanya gak tenang.
Lagian gue yakin.
Dia pasti senang banget deh.